Kalau perlu raine si Fatimah itu tak bikin biru.
Sering bolos, tidur di kelas, suka berantem sama teman.
Dan yang paling parah, semua guru kamu menilai kamu jelek-jelek.
Kamu ada masalah apa sebenarnya?
Kamu tahu kan caranya gimana?
Beres, Non. Resepnya mana, Non?
Duit aja yang ada di otak lo.
Mah, kasih aja duitnya.
Sebagai uang.
Nanti dulu dong, nafsu banget sih ngeliat duit.
Sisanya akan saya kasih kalau kamu.
beres dong awas
Kamu tahu kan tugas kamu apa?
Sip, Kak. Tenang aja.
Duh, jangan banyak tanya deh.
Yang jelas tugas kamu sekarang ngerjain si Husen sama Iqbal.
Selanjutnya serahin aja sama orang suruhan kakak, ya.
Pokoknya anak mama nggak boleh gagal.
Ya udah sekarang kamu ke sekolah hati-hati ya.
kayaknya kali ini gak mungkin gagal mbak ranjana ya
Apa rencananya?
Aja berhasil.
Si Pok.
Saya dapat orderan nyuci baju orang.
Pakai terima orderan nyuci baju lagi.
Gue harus bayar tagihan air yang lo buang-buang.
Lu kagak boleh nyuci tempat gue.
Eh, mana duit kosan bulan ini?
Sekarang kan belum waktunya bayar, Pok.
Ngingetin aja biar lo kagak lupa, biar kagak telat.
Eh, ingat ya.
Lu kagak boleh nyuci di tempat gue, ya.
Nih, 5 juta rupiah.
Dicicil dari setengah gaji kamu setiap bulan ya, Rus.
Terima kasih, Bu.
Aku akan minta shift kerja double, biar honorku bertambah.
Non Fatimah, apa pun akan aku lakukan.
Kenapa muka kesampean kok murat-marit kayak kue?
Gue ini lagi kesel sama si Fatime.
Dia udah gue larang ya nyuci di kosan.
Eh, lari ke kontrakannya di Rusdi.
Nah, lihat, pinter banget kan tuh otaknya.
Mana dia sekarang menerima order cuci segala lagi.
Oh.
Kaya kuwe.
Kerjain aja deh tuh. Ya, kita kasih warna semua tuh cuciannya.
Mana ya dapur?
Ya elah, lu mau kagak Rusdi diambil sama cewek gatel no?
Tapi kenapa bukan sampean aja sih ngambil?
Kan ini ide gue. Lu yang laksanain gitu biar adil.
Wes lah, warnane opo?
Hijau deh, kuning, biru, apa kek terserah lu.
Wes, baiklah. Kesukaannya si Nyong.
Mantep dah.
Sing ngendi apa warnane?
Untung gak ngerti, disuruh-suruh.
Baiklah, biru kesukaannya.
Pinter lo ya. Gue larang nyuci di tempat gue.
Eh, lo malah kabur ke tempatnya Rusdi.
Saya terpaksa, Pok.
Saya harus cari uang untuk makan.
Asal jangan lo telat aja bayar kosan.
Insya Allah.
Tak bikin biru kabeh cuciannya.
Kalau perlu raine si Fatimah itu tak.
Biru.
Sering bolos, tidur di kelas, suka berantem sama teman, dan yang paling parah, semua guru kamu menilai kamu jelek-jelek.
Kamu ada masalah apa sebenarnya?
Gak ada apa-apa kok.
Kalau nggak ada apa-apa, kok semua laporan kamu jelek begini?
Ya sudah, begini saja.
Ini kamu serahkan kepada kakak kamu.
Saya harap besok kakak kamu bisa datang bertemu dengan guru BP dan wali kelasmu.
Kagak kenapa-napa ya? Sih.
Kok kagak kenapa-napa?
Padahal inyong itu wis taburi pewarna ke dalam cuciane.
Lu naburin pewarna apaan?
Rambut. Ya ora lah. Wong iki.
Bungkusnya kok.
Ya elah, ini mah belau, bukan pewarna.
Kalau nih blau lo campurin ke cucian.
Baju pada bersih semua, kagak ada lunturnya.
Siapa sih nyuruh-nyuruh si Nyong?
Inyong itu gak tahu soal pewarna.
Kalau pewarna rambut, Inyong tahu.
Sontoloyo.
Gila nih sama saya.
Ih, dasar PA, blau di belang pewarna. Elah.

Untung Bapak belum pergi.
Ini Pak, ini uang untuk onderdil mobilnya Non Fatimah.
Kamu jangan naif.
Jangan sampai rasa cinta kamu itu membuat kamu lupa diri sendiri.
Tapi saya udah terlanjur sayang, Pak.
Bakal nyakitin banget.
Kalau sampai cinta kamu itu bertepuk sebelah tangan.
Padahal kamu sudah rela mengorbankan apa pun untuk orang yang kamu cintai, kan?
Saya ngerti kok.
Tapi kan sebagai manusia, saya juga nggak salah untuk mencoba, Pak.
Iya, kamu nggak salah.
Tapi ingat terus.
Berani mencintai, kamu harus siap untuk sakit hati.
Ya udah, saya pergi dulu.
Gue minta duit lo berdua.
Maksud lo apaan sih?
Lo dulu sering malakin gue.
Sekarang gantian, gue yang malakin lo.
Mi, ngobrol dulu, gak usah bawa temen lu ini nih.
Mukanya pada merah semua.
Terusin, kita balik aja.
Lo?
Lu apaan sih?
Gue udah bilang tadi, gue minta duit lo.
Gue gak punya duit.
Oh ya, gue lupa.
Lo berdua kan udah jadi orang miskin.
Udah, yang ada aja.
Seragam lo, cepetan.
Kurang ajar. Copotin seragam lo.
Jalan, ah.
cepotin dulu baju seragam lo

Tapi kita berdua malu.
Yaudah, kalau gitu.
Bapak antar ke rumah ya. Pakai mobil Bapak aja. Gimana?
Jualan bermacam-macam obat. Mulai dari obat darah tinggi, kencing manis, sampai batuk berdahak.
Oh ya, Bapak punya obatnya. Nih, obat.
Banyak yang cocok kok. Tapi.
Punya uang. Kalau begitu.
Ke mana baju kalian?
Kak, disanya sama Padil tuh, Kak.
Terus Kak Iqbal bilang nggak ada.
Eh, kita disuruh buka baju. Oh iya. Ini Kak. Ah. Ini Kak, tadi Kak Iqbal sama Husin habis diantar bapak-bapak.
Baik banget. Betul, Kak. Dia penjual obat. Sakti, Kak. Usin cerita kalau kakak itu sakit batuk darah. Terus kita dikasih.
Obat ini gratis lagi buat kakak. Katanya sih manjur banget, Kak. Betul, Kak.
Kamu sih, Sin, ceroboh. Untung ada Kak Ayah jadi penyelamat dadakan kan, tiba-tiba datang. Kalau enggak udah.
Mati tuh Kak Fatima.
Maafin Husin ya, Kak. Ya udah nggak apa-apa, Sin. Alhamdulillah Allah masih sayang sama Kak Fatimah. Kalau enggak, tadi udah diminum sama
Siapa sih? Nyebelin banget deh. Ada cowok ngintip-ngintipin aja dari tadi.
Hitam lagi, aneh banget siapa sih?
Makanya kalau mau minum obat itu dibaca dulu dong.
Kayak sekolah di bawah pohon pisang aja sih.
Malu-maluin Abi, tau gak?
Saya harus ketemu dengan anak itu.
Penyanyi yang satu ini masih liar.
Ya mungkin belum terbiasa aja.
Tapi kalau dia sudah terbiasa.
Pasti banyak yang antri.
Saya paling senang yang liar-liar itu.
sampai jumpa lagi